Puluhan anak-anak di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur menderita penyakit tuberkulosis atau TBC.
Puluhan anak ini tersebar di 14 puskesmas dan 2 rumah sakit di Kabupaten Sumenep.
Empat anak dinyatakan positif menderita penyakit tuberkulosis atau TBC di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Puluhan anak yang positif TBC ini tersebar di 14 puskesmas dan 2 rumah sakit di Kabupaten Sumenep.
Dinas Kesehatan Kabupaten Sumenep menyatakan puluhan anak yang menderita penyakit TBC terhitung dari periode Januari hingga minggu kedua bulan Mei 2020.
Dinas Kesehatan menambahkan, pasien yang dirawat intensif bukan karena TBC, melainkan pasien memiliki penyakit pendamping selain TBC.
Kesehatan dan WHO. Dan selama ini pengobatan kita berjalan sesuai dengan yang kita harapkan bersama. Selama ini memang untuk kasus TB baik itu pada anak
Anak dan dewasa memang tidak memerlukan rawat inap, kecuali ada penyakit penyerta oleh penderita TB tersebut.
Baru kita rawat selama mampu, kita rawat di wilayah kerja masing-masing di puskesmas, kalau tidak kita rujuk ke FKTL.
Kini Dinas Kesehatan intensif melakukan screening atau pengecekan kepada keluarga anak yang positif TBC dengan tujuan untuk memutus penyebarannya.
Kompas TV, Sumenep, Jawa Timur.